Kalian tuh ngapain bawa perempuan ini ke sini?
Apa sih maksudnya?
Tante Andis ini lagi ada masalah.
Gak ada salahnya kan kalau misalkan kita bantuin dia.
Kamu tuh jangan gampang percaya sama dia.
Dia itu tukang bohong.
Aku lihat sendiri bagaimana Diego mengambil semua harta Tante Andis.
Dan Lady juga mengusir Tante Andis dari rumahnya.
Iya, Ma, Pa.
Tante Andis ini pernah nolongin aku.
Jadi nggak ada salahnya kan kalau misalkan kita suruh Tante Andis untuk tinggal sama kita di sini.
Lagi pula Tante Andis juga udah tobat.
Mama tetap nggak setuju.

tante andis mau tinggal disini
Andis mau tinggal di sini.
tante andis mau tinggal disini
Clara, mungkin kamu gak peduli sama Mama. Tapi Mama lakukan ini demi melindungi kamu.
Lebih baik kita kasih dia aja uang buat bayar sewa rumah sama hidupnya sehari-hari. Tapi tidak tinggal dengan kita.
Saya bukan pengemis. Saya juga nggak mau tinggal di sini kalau bukan Putri yang membawa saya. Saya tahu kalian.
Pasti masih sangat sakit hati dan tidak akan.
Saya juga nggak mau tinggal di sini.
Dan numpang berada di rumah sini dengan gratisan.
Saya mau kerja di sini.
Gak boleh, Tante.
Aku nggak akan izinin tante untuk kerja di sini.
Pokoknya tante akan tinggal di sini ya.
Tante udah taubat aja.
Itu udah cukup loh, Tante.
Itu gak adil.
Saya nggak bisa dapetin semua ini secara cuma-cuma.
Saya paham kalau kalian menolak saya.
Tapi saya benar-benar menyesali semua perbuatan saya.
Dan saya sungguh-sungguh minta maaf.
Maafin.
Saya nggak percaya sama kamu.
Kamu itu kan jago actingnya.
Saya tahu kamu tuh cuma pura-pura.
Udah mah, gini aja.
Kalau memang nanti Tante Andis ketahuan.
Kita bisa usir dia dari rumah ini.
Tapi paling nggak untuk sementara, biarin aja dia tinggal di rumahku.
kalau memang tante harus ketahuan
kita bisa usir dia dari rumah ini

Mungkin itu bagus, mah.
Jadi biar dia bisa bantuin Putri untuk jagain Arsila.
Kamu yang bener aja.
Dia itu hampir mencelakakan anak kamu.
Sekarang kok malah disuruh jaga?
Lagian mana ada sih orang sebegitu cepatnya bisa berubah?
Udah Ma, tenang aja ya.
Aku janji aku.
Akan awasin Tante Andis.
Dan aku yakin pasti Tante Andis juga udah berubah kok.
Kasih dia kesempatan.
Saya akan buktikan.
Kalau saya benar-benar sudah berubah.
Saya akan buktikan itu.
Kamu, tante nggak tahu harus.
Lagi, terima kasih kamu sudah percaya sama
Tante. Ya udah Tante, kalau gitu.
Bentar jagain Arshila, aku pengen liatin Clara dulu ya.
Untuk apa Tante pegang botol susu anak saya?
Tante mau racunin anak aku.
Enggak, itu nggak benar.
Saya tidak berniat untuk meracuni Arshila.
Saya tanya apa yang ada dalam tas Tante.
Bukan apa-apa, nggak ada.
Saya mau lihat.
Tahu.
Cuma mau kasih.
Mainan itu buat Arshila.
Tante malah dicurigai yang enggak-enggak.
lebih baik tante tinggal di jalanan
daripada tante tinggal disini